Kenaikan harga BBM tercatat pernah dilakukan di setiap masa pemerintahan Indonesia seiring dengan pergerakan harga energi global.
Dan berikut kami merangkum riwayat kenaikan harga BBM di setiap era pemerintahan di Indonesia.
Yang pertama kita lihat adalah di era pemerintahan Presiden Soeharto.
Di mana kenaikan harga BBM ini sudah dilakukan sebanyak 3 kali.
Yang pertama, kalau kita ingat pada tahun 1980, ini harga BBM adalah sebesar Rp150.
Namun pada tahun 1991 ini sudah naik menjadi Rp550.
Dan selanjutnya pada tahun 1993, harga BBM ini kembali naik menjadi Rp700.
dan selanjutnya pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh tiga
Ini kita mengetahui sama-sama bahwa harga minyak ini atau harga BBM naik menjadi Rp1.200.
Lalu selanjutnya kita lihat pada era Presiden Bacharuddin Jusuf Habibie alias B.J. Habibie.
Ini tidak ada kenaikan harga BBM.
Kita lihat di mana justru Presiden Habibie ini menurunkan harga BBM dari yang semula sebesar Rp1.200.
Nah, selanjutnya kita akan simak yang ketiga.
Ini adalah pada masa pemerintahan Presiden Abdurrahman Wahid atau Gus Dur.
Di mana harga BBM ini berada di angka Rp1.000.
Kita akan lihat pada tahun 1999 ini harga BBM justru turun begitu ya.
Hingga menjadi Rp600.
Lalu pada tahun 2000.
Di sini harga BBM ini kembali melonjak menjadi Rp1.150.
Dan setahun setelahnya, yaitu pada tahun 2001, ini harga BBM juga kembali naik menjadi Rp1.450.
Dan selanjutnya kita akan lihat di era atau kepemimpinan Presiden Megawati Soekarno Putri.
Ini Megawati menaikkan harga BBM sebanyak dua kali.
Di mana pertama kenaikan BBM ini terjadi.
Pada tahun 2002.
Dari sebelumnya harganya adalah Rp1.450.
Kemudian naik menjadi Rp1.550 per liternya.
Dan kemudian pada tahun 2003 atau setahun setelahnya,
Beliau ini menaikkan harga BBM menjadi Rp1.810 per liternya.
Lalu kita akan simak di era kepemimpinan atau era Presiden.
Susilo Bambang Yudhoyono yang menjabat selama dua periode.
Presiden SBY menaikkan harga dan juga menurunkan harga BBM sebanyak 3 kali.
Harga BBM yang pada tahun 2003 tadi.
Kalau kita melihat pada era kepemimpinan Presiden Megawati Soekarno Putri adalah sebesar Rp1.810 per liternya.
Pada tahun 2005 ini naik menjadi Rp2.400 hingga Rp4.500.
Nah, pada tahun 2008 ini atau 3 tahun setelahnya, harga BBM ini sudah mencapai Rp6.000.
Nah, dan kemudian pada November sampai Desember 2008 ini malah terjadi penurunan harga BBM menjadi Rp5.500 dan juga Rp5.000.
Nah, lalu pada tahun 2009 ini harga BBM kembali turun menjadi 4.000.
Rupiah. Dan harga BBM ini terjadi lagi pada tahun 2013, namun pada waktu itu harga BBM menyentuh angka Rp6.500.
Nah, selanjutnya ini kita akan lihat di era pemerintahan Presiden Joko Widodo.
Sebelum atau belum genap satu bulan menjabat sebagai presiden,
Kita ingat pada tahun atau pada tanggal 17 November.
Presiden Joko Widodo menaikkan harga BBM premium menjadi Rp8.500 dan juga solar menjadi Rp7.500.
Setahun setelahnya atau tepatnya di tanggal 1 Januari 2015, harga premium ini turun menjadi Rp7.600.
Sedangkan solar turun menjadi 7.250.
Nah, penurunan harga BBM ini kembali.
Terjadi pada akhir Januari 2015 menjadi Rp6.600 per liter untuk premium.
Dan juga solar ini menjadi Rp6.400 per liternya.
Namun kita sama-sama simak kembali harga BBM ini kembali diumumkan kenaikannya pada Maret
Ini menjadi sekitar Rp7.300 per liternya. Dan untuk premium ini.
Lalu pada
Solar ini kenaikan terjadi sebesar atau hingga mencapai Rp6.900.
Dan pada tahun 2016 ini juga terjadi penurunan harga BBM kembali.
Di mana kita lihat kalau sebelumnya harga premium adalah Rp7.300.
Di tahun 2016 harga premium adalah turun menjadi sebesar Rp6.500.
Dan solar ini turun menjadi Rp5.150.
Dan sekarang kita sama-sama juga masih menanti.
Seperti apa keputusannya BBM ini.
Apakah nanti akan jadi dinaikkan atau tidak?
Yang jelas kita sama-sama akan menanti keputusan selanjutnya dari pemerintah.